Mohon klarifikasi selanjutnya dilanjutkan oleh saya, Yuri Kemal Fadullah.
Kami lanjutkan pada bagian dalam eksepsi poin A.
Mahkamah tidak berwenang untuk memeriksa dan memutus sengketa di luar hasil penghitungan suara.
Bisa nggak itu diringkas saja karena itu kan secara substansi sama dengan keterangan sebelumnya.
Baik, Yang Mulia, kami langsung masuk kepada bagian kedua, eksepsi mengenai kompetisi.
Permohonan tidak jelas obscure libel karena terdapat perbedaan yang sangat esensial.
Dan inkonsisten dalam konstruksi posita dan petitum permohonannya.
Sebagaimana telah panjang lebar kami uraikan di atas bahwa pada dasarnya undang-undang.
Telah secara tegas memberikan kewenangan kepada MK untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu.
Selain daripada itu, merujuk kepada norma pasal 22E ayat 6 UUD 45.
Menyebutkan bahwasannya ketentuan lebih lanjut tentang pemilu diatur dengan undang-undang.
Adapun undang-undang yang dimaksud adalah undang-undang pemilu.
Kendati demikian, perlu harusnya digarisbawahi bahwa keberatan.
Sebagaimana pasal 475 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Ada terdapat frasa hanya.
Hanya terbatas pada hasil penghitungan suara.
Yang memengaruhi penentuan terpilihnya paslon.
Atau penentuan untuk dipilih kembali pada pemilu presiden dan wakil presiden.
Bahwa sejalan dan senantiasa berpedoman kepada norma norma yang berkenaan dengan kewenangan MK.
Kemudian melalui PMK nomor 4 tahun 2022.
MK telah memberikan pedoman bagi tiap tiap pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dengan jumlah hasil suara sah yang ditetapkan oleh KPU RI.
Untuk dapat mengajukan suatu permohonan pembatalan atas penetapan hasil perhitungan.
Perolehan suara oleh KPU RI dengan menggunakan formalitas dan sistematikanya yang ditentukan secara spesifik.
Untuk selanjutnya tidak kami lanjutkan karena memang kami mengutip.
Pasal 8 PMK nomor 4 nomor tahun 2017.
Bahwa selanjutnya terkait dengan formalitas konstruksi permohonan pemohon.
Pemohon menyatakan bahwa hasil penghitungan suara yang diperoleh oleh pihak terkait menurut pemohon di 38 provinsi plus di luar negeri dengan jumlah 0 suara.
Kesalahan perhitungan demikian didalilkan oleh pemohon dengan narasi-narasi adanya pelanggaran TSM berupa nepotisme dan pelanggaran prosedur yang merusak integrasi Pilpres 2024.
Dan merupakan pelanggaran terhadap asas asas dalam pelaksanaan pemilu sehingga suara pihak terkait menjadi nol.
Bahwa bila mana kemudian mencermati dan merujuk pada bagian petitum dalam permohonannya.
Pemohon bukan memintakan kepada majelis hakim untuk menyatakan perhitungan sebagaimana.
Yang benar menurut pemohon, akan tapi konstruksi petitum yang dilimitasi oleh PMK nomor 4.
Akan tetapi pemohon justru memohonkan kepada MK untuk mendiskualifikasi pihak terkait dan memerintahkan kepada termohon untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Sebagaimana permohonan petitumnya tidak kami sampaikan.
Merujuk pada petitum yang diajukan pemohon di atas, setidaknya ada dua hal yang hendak pihak terkait tanggapi.
Kembali merujuk kepada pasal 8 ayat 6 PMK nomor huruf B PMK nomor 4 tahun 2022.
Pemohon memang di dalam posita permohonannya telah menyampaikan klaim hasil perhitungan perolehan suara menurut pemohon.
Akan tetapi kemudian pemohon tidak meminta penetapan klaim tersebut di dalam petitumnya.
Dengan demikian telah menjadi jelas dan terang bahwa permohonan yang diajukan oleh pemohon merupakan permohonan yang tidak selaras.
Kedua, terdapat kerancuan dan kekacauan jalan pikiran serta redaksional di dalam petitum butir 3 permohonan.
Pemohon meminta mendiskualifikasi pihak terkait dalam keputusan KPU nomor 16.
Tentang penetapan paslon presiden dan wakil presiden tahun 2024 dan seterusnya.
Sebagaimana yang kita ketahui bahwa dua keputusan KPU RI itu tidak terkategorikan sebagai suatu ketetapan.

Apabila dua keputusan KPU RI tersebut hendak dibatalkan oleh pemohon.
Maka hal tersebut masuk ke dalam kategori sengketa proses pemilu.
Dan hukum telah mengatur mekanisme penyelesaiannya melalui Bawaslu.
Sebagaimana pasal 466 sampai pasal 469 Undang Undang Pemilu.
Apabila putusan Bawaslu tersebut tidak diterima oleh pemohon.
Maka upaya hukum yang dapat dilakukan adalah dengan mengajukan gugatan pengadilan.
Tun sebagaimana diatur pasal 470 sampai dengan pasal 472 Undang-Undang Pemilu.
Bahwa berdasarkan uraian dan argumentasi yuridis di atas.
Pemohon tidak dapat memberikan pertimbangan yang konkret kepada Majelis Hakim Konstitusi yang mulia.
Sebagaimana marwah dari sengketa perselisihan hasil pemilihan umum.
Oleh karenanya telah cukup alasan bagi Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Untuk menyatakan permohonan yang diajukan oleh pemohon merupakan permohonan yang tidak jelas.
Sehingga beralasan hukum bagi Mahkamah Konstitusi untuk menyatakan permohonan pemohon tidak dapat diterima.
Selanjutnya di dalam pokok permohonan.
Bahwa bila pihak terkait menolak seluruh dalil dalil yang disampaikan oleh pemohon di dalam permohonannya.
Bahwa pihak terkait menolak seluruh dalil dalil yang disampaikan.
Kecuali dinyatakan sebaliknya di dalam keterangan pihak terkait ini.
Karena pada prinsipnya dalil dalil permohonan pemohon dalam pokok perkara ini.
Tidak disertai alat bukti yang sah dan tidak pula dapat terukur secara pasti.
Bahkan cenderung tidak sama sekali membuktikan hal hal yang berkaitan dengan.
Bagaimana dan sebesar apa dampaknya terhadap perolehan?
Hasil jumlah suara sah pada pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia tahun 2000.
Perlu juga pihak terkait sampaikan sebelum memberikan tanggapan secara spesifik.
Mengenai akumulasi dalil dalil.
Dan argumentasi pemohon bahwa Mahkamah Konstitusi sebagai lembaga peradilan yang independen dan impartial.
Tentunya harus membatasi diri dalam hal mengadili perkara perkara yang bersifat politis.
Atau seperti halnya dalam konteks perselisihan hasil pemilu ini.
Agar tidak menjadi objek politisasi dari cabang kekuasaan lainnya.
Ataupun pihak pihak lainnya.
Tidak dapat dihindari saat ini oleh Mahkamah Konstitusi.
Maka menjadi suatu hal yang penting dan utama bagi Mahkamah Konstitusi.
Untuk mengedepankan prinsip pembatasan diri atau judicial restraint.
Dalam memutus perkara perselisihan hasil pemilu.
Agar nantinya Mahkamah Konstitusi tidak menjadi objek politisasi.
Selanjutnya, untuk menghindari adanya pengulangan.
Dapat kami sampaikan bahwa hal hal yang telah disampaikan pada bagian pendahuluan dan eksepsi.
Mutandis merupakan bagian yang tidak terpisahkan.
Tanggapan atas persandingan perolehan suara menurut pemohon.
Bahwa dalam halaman 16 sampai dengan 19 permohonan.
Pemohon menyampaikan persandingan perolehan suara menurut pemohon.
Berdasarkan SK KPU 360 dan berita acara KPU RI nomor 2018 218 tanggal 20 Maret 2018.
Bahwa berdasarkan keputusan termohon dan SK 360 tersebut.
Perolehan masing-masing pasangan calon yang nomor urut 1 sejumlah 40.971.906 suara.
sehingga total suara sah adalah satu ratus enam puluh empat dua ratus dua puluh tujuh empat ratus tujuh puluh lima
Sedangkan apa yang menjadi perbedaan di dalam jumlah suara sah yang
Terdapat di dalam putusan KPU tersebut adalah di mana pasangan calon nomor urut 2 adalah.
Sehingga total suara sah berbeda yang tadinya sejumlah 164 juta hingga tinggal 62.
Pemohon dalam permohonannya sama sekali tidak membuktikan dasar-dasar perhitungan yang didalilkan.
Alih-alih pemohon malah mendalilkan hal-hal yang bersifat kualitatif.
Dugaan berbagai kecurangan dan pelanggaran yang dilakukan oleh beberapa pihak yang tersajikan dalam bentuk narasi.
Sementara narasi narasi itu bukanlah merupakan alat bukti dalam hukum acara Mahkamah Konstitusi.
Pemohon wajib menguraikan secara jelas, spesifik, dan gamblang.
Baik siapa yang melakukan, apa yang dilakukan, di mana dilakukannya, bagaimana melakukannya.
Mengapa dilakukan dan inisiatif siapa yang melakukan?
Dugaan kecurangan dan pelanggaran itu terjadi.
Terlebih dalil-dalil pemohon tersebut tidaklah sesuai dengan pedoman yang telah ditetapkan oleh MK berdasarkan PMK 4 tahun 2000.
Pemohon mendalilkan bahwasannya kesalahan perhitungan yang menimbulkan selisih suara terjadi karena adanya pelanggaran yang bersifat TSM dan pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Namun pemohon gagal dalam membuktikan baik secara kuantitatif dan juga bagaimana narasi-narasi utopis yang dibentuknya terkait dengan.
Tatanan ideal konsepsi dan pengaturan sistem pemilu dapat secara merta dan cuma-cuma menganulir 96.214.691 suara pemilih.
Perolehan dalam hal perkara PHU Presiden dan Wakil Presiden, pemohon wajib membuktikan secara by data apakah terjadi kecurangan, penggelembungan, atau pengurangan.
Kesalahan hitung, penggelumbungan ataupun pembuktian kuantitatif terhadap hasil perolehan suara yang telah ditetapkan oleh.
cuma menganulir sembilan puluh enam dua ratus empat belas enam ratus sembilan puluh satu suara pemilih pihak terkait yang melalui serangkaian proses pemilu yang sudah dinyatakan sebagai suara sah
bahwa sejatinya dalam membuktikan dalin argumentasi kuantitatif mengenai angka angka perolehan dalam hal perkara pihak presiden dan wakil presiden
Yang lebih esensial adalah tidak ada salah satu bukti pun yang diajukan berupa rekomendasi dan atau putusan dari Bawaslu RI maupun putusan pengadilan.
namun demikian dalil argumentasi yang diajukan pemohon yang justru setuju terhadap perolehan suara pemohon sendiri berdasarkan rekapitulasi final termohon